Industri musik Indonesia setiap tahun menunjukkan tren yang meningkat dari segi kuantitas.
Berbagai rilis baru muncul dari solois, grup, ataupun band.
Namun sayang, perkembangan musik ini tidak diikuti dengan penganugerahan penghargaan musik yang dianggap mumpuni. Pop terbaik. Acara pemberian penghargaan musik dalam negeri yang dianggap tertinggi adalah Anugerah Musik Indonesia atau AMI Awards. AMI Awards mulai digelar pada 1997 yang
Nilai berbagai kategori dan jenis musik. 13 tahun kemudian pada 2010 muncul Indonesia Cutting Edge Music Awards. Acara ini secara sederhana dikhususkan bagi musik yang tidak
Terdengar mainstream. Tahun ini muncul acara pemberian penghargaan khusus musik metal bernama Hammersonic Awards.
Yang diklaim merupakan yang terbesar se-Asia Tenggara.
Lalu apakah sejumlah acara tersebut sudah bisa dijadikan tolak ukur perkembangan musik Indonesia?
Menurut Mas Adib sendiri, penghargaan musik seperti apa yang idealnya tuh ada di Indonesia tuh idealnya seperti apa sih?
Ami sih sebenarnya cukup ideal ya.
Karena istilahnya yang dibikin oleh ASIRI, Asosiasi Industri Rekaman Indonesia.
Yang membawahi banyak sekali artis mainstream ya gitu.
Tapi kemarin juga teman-teman dari independen juga mulai banyak diajak gitu.
Tinggal mekanisme dan bagaimana kemasan acaranya dibuat sedemikian rupa menarik supaya musisi yang diundang juga merasa dihargai gitu.
Dibanding luar negeri, sistem penilaian di Indonesia dianggap sudah baik dan cukup adil bagi semua musikus.
Namun pengemasan acara puncak masih menunjukkan kekurangan.
Kalau penjurian penghargaan-penghargaan musik di Indonesia ini udah bener belum sih?
Atau mungkin malah itu yang harus diperbaiki terlebih dahulu gitu kira-kira?
Penilaian ini sebenarnya sudah benar gitu.
Cuma kan kadang apa namanya kemasan acara.
Lagi-lagi saya bilangnya kemasan acaranya karena yang diingat adalah acaranya.
Sekeren apa pun kontennya.
Kalau yang di atas panggung tidak yang ada di list gitu, ya ngapain juga.
Sama aja bohong kira-kira Mas Adi.
Ya, kurang penting adalah bagaimana caranya.
Si penyelenggara itu memberikan percaya kepada para musisi bahwa ini ada perbaikan yang baik, bagus, dan mengarah ke makin baik, makin bagus. Ya, konkret gitu. Iya. Nah. Sekejap kau beri.
Tidak jarang musikus yang seharusnya menjadi inti acara puncak malah tidak mendapat tempat yang seharusnya.
Profesionalisme panitia pun dinilai masih kurang.
Diriku tak berdaya.
Gue pernah mengalami gitu.
Kalau nggak salah yang tahun berapa. Tiba-tiba ada ya orang-orang aja gitu di tempat.
Terus kan kita kalau udah kayak gitu kan pasti males kan. Iya.
Tapi untung masih anak-anak tuh.
Ya udahlah, kita ke backstage aja yuk.
Silaturahim aja sama musisi sendiri. Iya.
Jadi di backstage aja kita.
Ini pengelompokan ajang-ajang musik, penghargaan musik ini lebih baik.
Atau memang lebih baik kita punya satu semuanya aja masuk di situ?
Atau seperti apa?
Apa dibiarkan saja masing-masing genre punya sendiri gitu kira?
Justru kalau menurut gue.
Di sini nih banyaknya penghargaan-penghargaan dari berbagai macam.
Nah, di sini justru Ami adalah kayak sebuah induknya gitu, ngerti nggak sih?
Dan itu sebenarnya memang berat.
Jadi Ami itu berat kalau menurut gue.
Tanggung jawabnya besar ya. Ini kan.
Ami tuh kayak meraup semua apa yang terjadi di musik Indonesia menjadi sebuah induk yang memang bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi penghargaan-penghargaan itu gue bilang sih harus ada.
Kalau Kang Armand sendiri sebagai seorang musisi, ini penghargaan ini menstimulan Anda dan band Anda nggak sih Gigi gitu untuk membuat karya yang lebih baik lagi?
Tetap aja sebuah penghargaan, sebuah awarding.
Walaupun memang kadang-kadang kan objektif dan subjektif itu kan macam-macam gitu ya. Betul.
Tapi tetap aja itu akan menstimulasi kok. Walaupun, nah.
Makanya yang tugas yang terberat adalah buat siapa pun itu, mau AMI mau apa pun, memang membuat sebuah ajang.
Penghargaan yang memang betul-betul akhirnya musisi itu sangat bangga kalau masuk ke situ.
Jangankan jadi nominasi.
Jadi undangannya pun istilahnya masuk ke gedung itu hari H udah bangga banget bahwa oh gua tuh dianggap musisi.
gue diundang gitu kan
Bagaimanapun, perolehan penghargaan musik memang bukan tujuan akhir musikus.
Namun, pemberian apresiasi juga tidak boleh terhenti agar musikus dan karya musik semakin berkualitas serta beragam.
Istiarto Sigit, Jakarta.